Lagi pula aku bersyukur kok, Pi.
Ya, karena ini rasa sayang aku ke kamu, Pi.
Terjadi patah tulang pada bagian tulang kering kaki Trisna.
Ya ampun, jadi kaki anak saya bisa cacat, Dok?
Ini semua gara-gara kamu. Kamu harus tanggung jawab.
Apalagi kalau sampai Tristan cacat seumur hidup, saya nggak akan tinggal diam. Bu.
Bu, Tisnan tidak akan cacat.
Semuanya akan baik-baik saja.
Dan kami sebagai tim dokter akan mengoperasi dan memasang pen pada bagian tulang yang patah.
Oh, berarti anak saya bisa normal kembali ya, dok ya?
Ya, kurang lebih seperti itu.
Kalau gitu saya permisi dulu.
Ya, terima kasih, Dok.
Pokoknya kamu harus tanggung jawab, Opi. Harus.
Ini bukan salah Opi, tapi ini salah Tristan.
Tristan kurang hati-hati, Ma.
Tapi kamu jatuh kan gara-gara mau menyelamatkan dia.
Pokoknya ya Opi, denger ya.
Kalau sampai Tristan kakinya tidak bisa sembuh,
Saya akan laporkan kamu ke polisi.
Kamu nggak boleh ngomong kayak gitu, Pi. Pi. Pi, seharusnya kamu tuh nggak boleh ngomong kayak gitu.
Ini juga salah aku, Pi.
Coba aja kalau aku lebih hati-hati kemarin.
pasti aku gak bakalan kayak gini
Enggak, Tan. Ini semua salah aku.
Aku udah bilang.
Ini tuh bukan salah kamu.
Ini juga salah aku, Pi.
Aku bersyukur kok, Pi.
Kalau kaki aku sekarang kayak gini.
Karena ini rasa.
Saya minta maaf.

kebanyakan untuk ngefans
Karena Om sudah lihat pengorbanannya Tristan dan Tristan juga ada salahnya.
Om cuma minta satu hal dari kamu.
Apa itu, Om?
Tolong, Opi, jangan putusin Tristan.
Om mohon sekali, kamu bersedia.
Insya Allah, Om.
Dan kalau perlu.
Kalau Tristan dan Opi sudah lulus SMU.
Kita nikahkan mereka. Gimana? Papa ini
Kita yang harus bayar.
Sendiri semua biaya.

udah itu cinta mati saya om
Kita tidak akan dapat hartanya. Iya juga sih. Papa ini.
Ternyata luar biasa pintar sekali.
Om, buat Laura.
Tapi kenapa sekarang Laura mau ninggalin saya, Om?
Hatiku, cintaku, guru bahasa Inggrisku.
Sayang. Tiba-tiba dia datang kemari terus.
Kamu punya hubungan apa sama anak ini?
Kalian sudah pacaran cukup lama.
Apa itu betul?
Pacarnya cuma Rangga, bukan dia. Ew.
Tapi kan kita udah jodoh, sayang.
Kita tuh udah disatuin sama Tuhan.
Kamu udah gak bisa nyangka lagi.
No way, never. Gak akan pernah tahu.
Sayang, itu udah takdir, sayang.
Tuhan udah menulis seperti itu.
Jeffrey cinta mati selamanya sama Laura.
Dan kita udah jodoh, sayang.
Nggak mau, cepet pergi, pergi, pergi. Enggak, aku.
Pokoknya maunya sama kamu selalu selamanya sampai mati.
Cari, usir dia cepetan.
Bawa keluar anak ini sekarang juga.
Biasa aja dong, Bang.
eh eh eh lo berani buka dulu
Udah, Bang.
Pergi lu.
Gua bilang pergi lu di sini lu.
ngapain lo kesini sini lagi
Udah pergi sana.
Dia punya cinta.
Aku pun sama.
Dia punya cinta. Aku pun sama.
aku pun sama